Kita beralih ke berita sepak bola.
Siap mengajukan Gelora Bung Tomo.
Menjadi tempat pembukaan turnamen Piala Presiden.
Pada 16 Januari mendatang.
Dengan kesiapan ini, Wisnu berharap.
Presiden Joko Widodo dapat hadir ke Surabaya.
Dan membuka Piala Presiden.
Setelah menjalani proses panjang.
Akhirnya Persebaya Surabaya resmi menjadi.
Salah satu tuan rumah di ajang Piala Presiden 2018.
Yang rencananya akan dibuka oleh Presiden Joko Widodo.
Kesiapan ini dinyatakan setelah Pemkot berhasil.
Melakukan pembenahan fasilitas infrastruktur.
Di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Ketua Panitia Pelaksana Pertandingan.
Wisnu Sakti Buwana menyatakan pihaknya.
Tengah melobi penyelenggara agar segera memindahkan.
Tempat pembukaan turnamen pramusim tersebut.
Yang semula di Bandung untuk dipindah di Surabaya.
Dengan menjadi tuan rumah Piala Presiden.
Diharapkan menjadi nilai tambah Persebaya.
Mental itu bisa berhasil kita tunjukkan lewat Bonek. Terkait izin penggunaan Stadion Gelora Bung Tomo.
Wisnu memastikan tidak menjadi masalah.
Sebab Dinas Pemuda dan Olahraga Surabaya.
Telah berjanji untuk ikut mendukung.
Dan menyukseskan agenda besar.
Yang diamanahkan ke Kota Pahlawan.